KDA 43 tahun warga Panggung Lor Kota Semarang ini terpaksa berurusan dengan polisi.
Lantaran nekat melakukan aksi penipuan terhadap seorang wanita yang dikenalnya.
Melalui aplikasi kontak jodoh Tinder 4 tahun silam.
Duda tanpa anak ini dibekuk petugas pada 23 Maret lalu.
Setelah korban TH, warga Kota Magelang melaporkannya kepada pihak kepolisian.
Kepada polisi, korban mengaku selama berpacaran tersangka sering meminjam uang.
Hingga mencapai Rp461 juta.
Puncaknya, tersangka kabur dan tanggal perkawinan yang sudah ditentukan pada 7 Maret lalu.
Padahal korban telah mencetak undangan hingga souvenir pernikahan.
Dalam rilis pers yang digelar di Aula Mapolres Magelang Kota pada Kamis siang,
Tersangka berdalih menipu dan tega meninggalkan korban karena sudah tidak cocok dengan karakter korban.
Adapun uang milik korban telah habis digunakan untuk kebutuhan sehari-hari.
Akibat perbuatannya, tersangka terancam pasal penipuan dan penggelapan.
Dengan ancaman kurungan.

Sebelumnya, aksi penipuan melalui aplikasi perjodohan juga terjadi di Tasikmalaya, Jawa Barat. Siap, Pak Kasat Reskrim.
Pria lajang dengan inisial HH ini ditangkap unit Reskrim Polsek Singaparna.
Tasikmalaya, Jawa Barat pada Senin siang.
Usai menipu 9 orang wanita melalui aplikasi perjodohan Tantan.
Tersangka memanfaatkan aplikasi tersebut untuk mencari korban.
Selain menggunakan foto palsu,
Tersangka juga membujuk korban agar mau bertemu untuk dijadikan pacar.
Hingga berjanji menikahi korban.
Saat keduanya sudah menjalin hubungan.
Tersangka akan berpura-pura meminjam uang.
HP atau motor korban untuk kepentingan bisnis.
Lalu kabur melarikan diri.
Hingga kini polisi masih memburu keberadaan barang bukti seperti uang, motor,
Juga HP milik korban yang telah dijual tersangka secara online.
Tim Liputan CNN Indonesia.